Jadi pasien itu.
Ke Rumah Sakit Persahabatan.
Itu dibawa oleh.
Waktu yang pertama ya, yang pertama.
Kemudian pasien memang.
Sehat, karena ini.
Biarpun positif pasiennya merasanya.
Emang keadaannya bagus, sehat.
Dia merasa saya tidak mau.
Masuk ruang isolasi.
Sehingga kita sudah motivasi.
Sehingga kami tetap.
Berkoordinasi dengan dinas.
Dinas Kesehatan DKI datang ke rumahnya.
Jadi tetap dalam.
Pengawasan Dinas Kesehatan.
Bisa isolasi di rumah.
Dengan Dinas DKI, ternyata dia.
Pasiennya kayaknya nggak mungkin nih.
Ke rumah sakit.
Jadi kalau ditanya saat ini.
Pasiennya ada tidak di rumah sakit persahabatan?
Karena kami merasa.
Ini pasien harus ada.
Kami tidak mampu nih.
Karena kami punya pasien banyak.
Pasien ini merasa.
Maka kami berkoordinasi dengan.
Dinas Kesehatan DKI.
Dan Rumah Sakit Polri.
Maka pasien ini lebih baik.
Dirawat di Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Mungkin di sana lebih aman.
Jadi sehingga kalau ditanya pasiennya ada di persahabatan.
Pasiennya sudah kami rujuk.
Dijemput oleh Dinas Kesehatan.
Dan didampingi oleh Polri, polisi.
Sehingga sampai di tempat.